Merayakan Hari Kemerdekaan Republik Indonesia ke-70.
Transmedia mempersembahkan siaran perdana CNN Indonesia.
Melaporkan langsung dari 10 titik di penjuru Nusantara.
Serta detik-detik proklamasi langsung dari Istana Merdeka.
Tahun Indonesia Merdeka, Indonesia Bisa.
Disiarkan langsung di Trans TV, Trans 7, dan Transvision.
Senin 17 Agustus mulai jam 9 pagi.